Jadi saya membidik orang-orang yang tidak bekerja.
Jadi tidak ada pendidikan khusus, apalagi pengalaman yang luas tidak ada.
Karena saya kepingin bahwa masyarakat yang tidak bekerja.
Dan mau untuk di desa saya ajak.
Itu yang pertama saya terapkan gitu loh.
Sesaat lagi Anda akan menyaksikan CNN Indonesia Hero.
Bali, Pulau Seribu Pura yang memesona.
Dikelilingi pantai, pulau ini menjadi buruan para pelancong.
Di Kabupaten Klungkung, geliat pariwisata tak hanya berada di pesisir pantai saja.
Sungai ini misalnya berhasil mengubah wajah sebuah desa.
Yang pernah masuk dalam kategori Inpres Desa Tertinggal atau IDT.
Objek wisata Kaliunda ini terletak di Desa Paksebali, Kecamatan Dawan.
Eksistensinya tak lepas dari peran Iputu Aryadi, Kepala Desa Paksebali.
Kemudian dulunya tempat ini memang belum begitu tertata.
Masih semak belukar, kemudian juga lahannya masih tidak begitu bersih.
Kemudian juga penduduk masih jarang untuk mandi, proses dan sebagainya.
Kami melihat untuk menjawab daripada program pemerintah dan juga masalah masyarakat itu sendiri.
Bagaimana kami itu mengupayakan agar tempat ini bisa dikembangkan sebagai objek wisata.
Satu untuk memperbanyak kunjungan ke desa, ke tempat ini.
Yang kedua untuk menata mempercantik tempat ini.
Kemudian yang ketiga untuk membuka akses lapangan pekerjaan buat masyarakat yang ada di Paksebali.
prosesnya begitu panjang pembangunan ini tak dimana

Kami karena ini berasal dengan dana desa, tentunya ini kan tidak serta-merta dana itu bisa kami hasilkan dengan begitu besar.
Kami bertahap, karena dana desa itu kan tidak semua bisa dipakai untuk pembangunan infrastruktur.
Kami bertahap berprosesnya. Itu pertama, kendala masalah anggaran.
Yang kedua, kendala masalah masyarakat.
Nah, mungkin saat itu masyarakat masih berpandangan bahwa Pak Kepala Desa buat apa di sana.
Buat apa untuk membangun itu? Apa nanti hasilnya?
Ada mungkin pandangan yang kurang begitu luas masyarakat kita sendiri terhadap bagaimana pembangunan kita yang kita lakukan di tempat ini.
Pembangunan dan pengembangan objek wisata Kaliunda menggunakan dana desa yang berasal dari pemerintah pusat melalui Kementerian Keuangan yang disalurkan oleh Kementerian Desa PDTT.
Total dana desa yang digunakan untuk menata kawasan desa wisata Paksebali selama tahun 2015.
Hingga 2018 mencapai hampir 950 juta rupiah.
Objek wisata ini dikelola oleh Badan Usaha Milik Desa atau Bumdesa Paksebali.
Sedikitnya ada 17 warga desa yang bekerja untuk mengelolanya.
Salah satunya Ikadek Andika.
Buru lepas perajin payung ini bersyukur objek wisata Kaliunda mampu menambah pundi rupiah.
Untuk menghidupi keluarganya.
Saya berniat kerja di sini, terus bersyukurlah di sini dapat per bulan ada uang jaminan untuk keluarga saya di rumah.
Dapatnya nggak seberapa sih, cuma 700 ribu lah, ya lumayan buat keluarga saya.
Tak hanya lapangan pekerjaan, Kaliunda juga turut menambah pendapatan asli desa.
Atau PAD Paksebali.
Selama tahun 2016 hingga 2018, PAD yang dihasilkan dari objek wisata ini mencapai sekitar Rp12.600.000.
Setiap hari, objek wisata Kaliunda didatangi rata-rata 75 orang wisatawan.
Pengunjung yang berasal dari luar desa Paksebali dikenakan tarif tiket Rp10.000 per orang.
Agar dapat berfoto di lokasi ini.
Untuk wisata keluarga tuh cocok banget.
Apalagi view-nya bagus, ada undagan sungainya juga, airnya jernih.
Kini, Kali Unda menjadi ikon wisata di Desa Paksebali.
Kehadirannya mampu mengurangi angka kemiskinan di desa ini.

Adalah pendidikan sebenarnya buat kami.
Kalau sudah masyarakat desa pada umumnya menempuh pendidikan yang lebih layak.
Saya kira nanti perkembangan akan semakin maksimal.
Jadi pola pikir mereka akan semakin maju, pola pikir mereka akan semakin bertambah.
Di Desa Paksebali patut diacungi jempol.
Kepala Desa Paksebali periode 2014 hingga 2020 ini.
Terbilang cerdas memetakan kebutuhan masyarakat.
Dalam berbagai bidang termasuk pendidikan.
Pada tahun 2015, dari dana desa 290 juta.
Rupiah, 15 juta rupiah di antaranya digunakan untuk kegiatan bantuan siswa miskin.
Kemudian di tahun berikutnya.
45 juta rupiah dari dana desa sekitar Rp650.800.000.
Juga digunakan untuk membantu siswa miskin di desa Paksebali.
Tahun 2017, Rp7.300.000 dari dana desa sekitar Rp848.400.000.
Juga digunakan untuk program yang sama.
Selama 3 tahun tersebut.
Ada sekitar 194 siswa di Desa Paksebali.
Yang menerima manfaat.
Bantuan berupa peralatan dan perlengkapan sekolah.
Di antaranya murid SD, SMP, dan SMA.
Salah satunya adalah Nikomang Mini, pelajar SMP Negeri 2 Dawan.
Ya, saya sangat bersyukur atas bantuan tersebut.
Jadi saya bisa sekolah dengan memakai seragam.
Karena orang tua saya tidak mampu untuk memberikan.

saya bisa berusaha untuk membuatnya lebih baik
Selain bantuan siswa miskin.
Pemerintah Desa Paksebali juga merevitalisasi.
Sarana pendidikan anak usia dini atau PAUD.
PAUD Giri.
Adalah satu dari dua PAUD di desa Paksebali.
Yang menerima manfaatnya.
Total sekitar 239 juta rupiah dari dana desa.
Tahun 2015 hingga 2018 digunakan.
Untuk dana operasional.

Pendidikan anak usia dini di desa ini.
Bagaimana kita bisa meringankan beban.
Mereka dalam menanggung biaya pendidikan.
Sekolahnya gitu. Jadi harapan kita agar beban mereka menjadi lebih ringan untuk apa.
Namanya memberikan kontribusi.
adalah sebuah lataran stack
dan contohnya berutang menggunakan
dasarnya saint sebaj
Menempuh pendidikan yang lebih layak, saya kira nanti perkembangan akan semakin maksimal.
Jadi pola pikir mereka akan semakin maju, pola pikir mereka akan semakin bertambah.
Selain pembangunan infrastruktur dan pengembangan sarana pendidikan.
Dana tersebut juga digunakan untuk kesejahteraan tenaga pengajar.
Putu Aryadi meyakini upah yang layak bagi guru akan mendorong mereka terus berinovasi.
Mencetak generasi penerus bangsa.
Pengalaman saya dulu nggak dapat honornya dari Bank Dunia hanya 100.000.
Itu juga dibayar 3 bulan sekali, kadang-kadang 6 bulan sekali.
Tapi kalau sekarang semenjak ada dari dana desa, kami mendapatkan honor ya lebih daripada yang dulu.
Sekarang dapat honor 600.000.
Saya bersyukur bisa mengajar di sini karena saya bisa membangun desa ini.
Dari jerih payah saya sendiri, dari saya masih belum apa-apa, sekarang sudah menjadi kepala sekolah.
Bisa membangun anak-anak, bisa membuat anak-anak dari yang belum bisa menjadi bisa.
Desa Paksebali dihuni oleh sekitar 5.500 jiwa penduduk.
Desa ini memiliki 5 banjar dinas atau dusun.
Sadar akan masih banyak.
Keluarga miskin di desanya.
Pada tahun 2018, Putu Aryadi menggagas program kegiatan pembangunan MCK.
Bagi rumah tangga miskin di Dusun Timbrah, Kanginan, dan Bucu.
Dari dana desa tahun 2018, sekitar 779 juta rupiah, hampir 26 juta rupiah digunakan untuk program ini.
Untuk mandi-mandi atau cuci pakaian dulu gimana, Bu?
Ikat niki.
Ada tempatnya.
jadi kebutuhan airnya dari
tak dari saudara
Jadi kebutuhan airnya dari? Minta di saudara. Minta di saudara, sekarang pun masih minta di saudara. Karena tempatnya di sini tinggi. Tinggi.
Tapi kalau misalnya di sini tidak ada air, berarti ke sungai juga.
Iya, kalau nyuci ke sungai.
Kesulitan air bersih, itulah yang dirasakan oleh banyak warga di Paksebali.
Karena itulah, pemerintah desa bersama BUM Desa Paksebali.
Mendirikan perusahaan air minum atau PAM desa.
Unit usaha yang dikelola oleh BUMDesa Paksebali ini didanai oleh pemerintah Kabupaten Klungkung.
Dari sumur bor sedalam lebih dari 200 meter inilah, air bersih mengalir ke lima dusun.
Sekarang karena adanya erupsi itu, kita bersama Perbekel berusaha untuk mencari sumber air yang baru.
Setelah mengajukan permohonan, barulah datang ini.
Nah, ini sekarang malah melebihi kami.
Kami memerlukan 15 liter per detik, sedangkan ini 21 liter per detik.
Akhirnya kami mengatur dengan timer.
Kita atur dengan timer.
Full tidak ada.
Air atau mati ininya mesinnya.
Tetapi airnya masih tetap ada di reservoir.
Ada sekitar 700 pelanggan yang menggunakan air dari PAM Desa Paksebali.
Selain memenuhi kebutuhan rumah tangga, kehadiran PAM Desa juga mendukung sektor ekonomi warga.
Seperti pemilik usaha laundry Komang Mariani.
Dari jasa mencuci pakaian, Mariani bisa mengantongi pendapatan rata-rata 5 juta rupiah per bulan.
Sangat.
Bermanfaat sekali, sangat menguntungkan sekali bagi saya.
Karena kan dulunya sebelum PAM yang di sini lancar, saya harus beli air dari sini ke Sulang.
Harganya yang Rp500, memang harganya itu murah, nggak seberapa ya.
Tapi untuk tenaga untuk bawa nike itu yang bikin saya tuh berat sekali.
Mesti dalam satu antaran.
Saya bawa dua jerigen, kadang tiga saya bawa. Hanya.
Kadang yang satu mesin itu isinya dua untuk nyuci aja, belum lagi untuk bilas.
Kebayang kalau saya harus ke sana sampai 10 kali saya pernah ke sana.
Gini bawa jerigen yang 30 liter nih ke 3 jerigen saya bawa.
Kali pulang pergi ke sana biaya bensin saya tekor.
Abis nika tenaga tiang terkuras.
Sekarang sangat-sangat bermanfaat.
Sangat saya syukuri karena udah memang setiap hari udah bisa hidup.
BUM Desa Paksebali bersinergi dengan pemerintah desa dalam pembangunan Desa Paksebali di berbagai sektor.
Salah satunya dengan mengembangkan sektor industri kreatif yang mampu menghidupkan gairah roda perekonomian melalui unit usaha simpan pinjam.
Dengan adanya pemberian modal ini, dulu sebelum dia dapat bantuan, dia kan tidak bisa membuka usaha.
Penghasilannya juga tidak menentu.
Nah, setelah dia membuka usaha dan kami kasih modal, dia bisa menentukan penghasilannya.
Otomatis dia akan mengurangi kemiskinan.
Dulunya kan habis nikah tuh nggak kerja.
Ngurus anak terus.
Ada lah sekitar 10 dah, soalnya kan anak masih kecil terus hamil lagi.
Kan nggak bisa membantu.
Nah, setelah ada tenun, terus anak yang ketiga udah ada umur 2 tahun mulai kerja.
Kerja di sini nenun.
Nah, syukurlah ada usaha tenun.
Sejak didirikan pada 17 Juni 2000.
Bum Desa Paksebali kini mengelola 5 unit usaha.
Salah satunya adalah unit usaha simpan pinjam.
Penyertaan modal yang dikelola oleh BUMDesa Paksebali pada tahun 2017 dan 2018.
Bersumber dari dana desa masing masing 99 juta rupiah.
Iwayan Widiantara adalah salah seorang pelaku usaha di desa ini yang merasakan manfaatnya.
Pinjaman modal 30 juta rupiah dari BUMDesa digunakan untuk mengembangkan usaha pembuatan kain tenun.
Yang dirintisnya sejak tahun 2000.
Itu pinjaman sangat membantu sekali.
Karena di sini kita dapat modal lagi untuk membeli bahan-bahan.
Kita nggak punya, nggak apa namanya, kita jadinya punya stok untuk bahan benang terutama.
Biasanya kalau ada yang sudah selesai, sudah habis.
Dalam pengerjaan itu kita bisa langsung ngasih gini, ngasih benang, nggak sampai nunggu.
Nambah alat ini, alat tenun.
Kita jadinya menambah lapangan kerja.
Kini tempat pembuatan tenun ikat miliknya di Dusun Kanginan memiliki 30 penenun.
Salah satunya Ketut Jepun, seorang ibu rumah tangga yang kini memiliki mata pencarian dengan menenun.
Ya dulunya kan habis nikah.
Nggak kerja, ngurus anak terus.
Ada lah sekitar 10 dah, soalnya kan anak masih kecil terus hamil lagi.
Kan nggak bisa membantu.
Nah, setelah ada tenun, terus anak yang ketiga udah ada umur 2 tahun mulai kerja.
Kerja di sini nenun. Nah, syukurlah ada usaha tenun bisa membantu.
Kain tenun yang diproduksi adalah endek.
Kain khas Bali.
Berbahan dasar benang sutra, selebar kain ini bernilai jual 150 hingga 600 ribu rupiah.
Setiap bulan, rata-rata 600 lembar kain dihasilkan dari tangan tangan terampil ini.
Per lembar kain, setiap penenun mendapatkan upah Rp50.000.
Selain simpan pinjam, ada pula unit usaha pengelolaan sampah yang dimiliki BUMDesa Paksebali.
Setiap hari ada jasa pengangkutan sampah di desa ini.
Kegiatan pengelolaan sampah tingkat desa ini menggunakan dana desa.
Tahun 2018 ini kami dibantu lagi oleh Kementerian PU.
Jadi dibuatkanlah seperti pengolahan sampah terpadu yang namanya adalah TPS 3R.
Nah, kemudian kami di tahun ini mulai mengedukasi masyarakat lagi agar memilah sampahnya di masing-masing rumah tangga.
Jadi kami angkut sampahnya yang sudah terpilah.
Antara organik dan non organik.
Ada 423 keluarga yang menjadi pelanggan jasa pengangkutan sampah di desa ini.
Setiap pelanggan membayar biaya retribusi bulanan Rp10.000 untuk rumah tangga dan Rp15.000 untuk sampah industri.
Awalnya pemerintah desa Paksebali sempat mengalami kesulitan.
Mengajak masyarakat untuk memilah sampah di rumah.
Namun dengan sosialisasi terus-menerus, pola pikir warga tentang pentingnya memilah sampah sedikit demi sedikit terbangun.
Di sinilah pengolahan sampah dilakukan, tempat pengolahan sampah reduce, reuse, recycle atau TPS 3R.
Diresmikan 6 November 2018, TPS 3R dikelola oleh Kelompok Swadaya Masyarakat atau KSM Nangun Resik.
Merekalah yang bertugas mengelola sampah mulai dari pemilahan hingga membuatnya bernilai ekonomi.
Dengan mesin pencacah, sampah organik disulap menjadi pupuk kompos.
Hasil produksinya dijual kepada petani dengan harga Rp1.000 per kilogram.
Inovasi pengolahan sampah di desa ini tak berhenti dengan mengubahnya menjadi pupuk kompos saja.
TPS 3R juga memproduksi pelet untuk bahan bakar pembangkit tenaga listrik.
Pengembangan program pengolahan sampah menjadi pelet ini bekerja sama dengan pihak ketiga.
Berbarengan dengan program, datang program dari daerah, datang pula bantuan dari CSR Bank Indonesia.
Sehingga ini nyambung sekali, bertepatan sekali, sangat nyambung sekali.
Sehingga pada saat kami diberikan program pembuatan pelet itu pun kami bisa lakukan karena mesinnya sudah ada.
Kami punya beberapa tenaga di sana, sekitar kurang lebih ada 15 orang untuk pembuatan kompos dan pelet.
Ini kami latih, ya, ini kami latih, kami minta bantuan kepada pemerintah daerah untuk melatih dan juga Indonesia Power untuk melatih.
Mereka dilatih kemudian diajari cara membuat bioantipator.
Cara mempiomisasi, kemudian cara untuk memelet.
Proses pembuatan pelet cukup panjang, memerlukan waktu sekitar 2 minggu.
Sampah organik dan plastik difermentasi selama 8 hari.
Setelah dicampur dengan cairan bioaktivator 3 hari, pelet siap dicetak.
Setiap bulan, TPS 3R mampu memproduksi pelet rata rata 500 kg.
Pelet ini dijual Rp300 per kilogram.
Pada tahun 2016, pendapatan asli desa yang dihasilkan dari kegiatan pengolahan sampah ini mencapai 878 ribu rupiah.
Produksi kompos dan pelet belum menghasilkan keuntungan yang signifikan, mengingat kebutuhan biaya operasional yang besar.
Tetapi khusus untuk sampah, sampai saat ini memang belum bisa kami memberikan PAD karena sampah itu selalu rugi.
Kenapa rugi? Karena biaya pengelolaannya itu terlalu besar.
Apalagi tenaga yang di sampah itu sekitar 24 orang.
Itu biayanya aja sudah rata-rata tahun ini 500 juta.
Sedangkan pendapatannya per bulan hanya 5 sampai 6 juta.
Ya, bukan mengejar keuntungan semata.
Kegiatan pengelolaan sampah ini adalah salah satu upaya pemerintah desa mengurangi angka kemiskinan di Desa Paksebali.
Yang sebelumnya berprofesi sebagai buruh bangunan.
Kini bisa mengantongi pendapatan 1,2 juta rupiah setiap bulan dari mengolah sampah.
Kalau kerja di sini cukup baik.
Karena per bulan memang itu kecil tapi sangat menguntungkan.
Dan saya bisa membantu desa, Desa Paksebali.
Upaya pemerintah desa Paksebali menurunkan angka kemiskinan berhasil.
Pada tahun 2018, tercatat ada 41 keluarga miskin di desa ini.
Jauh dari angka kemiskinan di tahun 2015 yang jumlahnya mencapai 212 keluarga miskin.
Desa Paksebali berhasil meraih penghargaan sebagai juara 2 Lomba Desa Berprestasi Menurunkan Kemiskinan dari pemerintah Provinsi Bali pada tahun 2017.
Bagi Putu Aryadi, ada tiga hal penting yang harus dimiliki setiap desa agar sukses berinovasi.
Ada kemauan, belajar dari kegagalan, dan membangun dengan kebersamaan.
Kepemimpinannya sebagai kepala desa bukan sekadar jabatan.
Bagi pria kelahiran Klungkung 3 Januari 1982 ini, desa boleh saja jauh dari hiruk pikuk perkotaan.
Tapi bukan berarti tak mampu memutus rantai kemiskinan.
Akar kemiskinan itu ada pada diri mereka sendiri.
Dengan daripada itu, kalau mereka sudah kita berdayakan dan mereka mendapat penghasilan yang layak, kemiskinan tidak akan ada.
Jadi kemiskinan bersumber dari diri kita. Apabila kita sudah mampu untuk berinovasi dan berdaya dan memiliki pendapatan yang layak, kita tidak akan miskin lagi.